Pak Joni, jadi artinya kalau kemudian kita kecilkan lagi ruang lingkupnya pada remaja begitu ya.
Agak buyar konsentrasinya dan itu kemudian dimanfaatkan.
Ini sebenarnya mungkin dilakukan, tapi prosesnya luar biasa panjang dan dalam waktu yang singkat.
Karena pengen lihat mereka bertanding terus.